Wah, anak papa ngapain ngelamun di situ? Kok mukanya sedih sih? Hei, ada masalah apa? Mau nggak kamu cerita

Masa dia bohong sama ibu? Ngapain lu di sini? Pinjem handphone lu dong. Pinjem handphone buat apaan lagi lu? Udah lu diem, jangan berisik, pinjem handphone lu sini cepet. Eh, lu kan punya handphone, lu ngapain pinjem handphone gua? Gue mau pinjem handphone lu, ini serius. Pelit amat sih lu. Duh, siapa sih yang SMS? Males banget. Adrian ngajak gue ketemuan. Ya ampun.
sampai jumpa di video selanjutnya
Anak kayak gini emang harus kasih pelajaran. Gilang, kamu tuh apa-apaan sih? Belinda harus ditolongin, Lang. Udah, jangan. Gilang! Gilang, please, tolongin gua, Gilang, please, please, please. Eh, Bel. Gua bakal ngeluarin lo dari situ tapi dengan satu syarat. Lo harus batalin perjanjian lo dengan Lia, baik yang lo bilang dia harus jauh dengan Adrian.
Atau yang lo bilang dia harus jadi babu lo? Gak, gue gak sudi. Lu nggak mau? Oke, nggak apa-apa kalau lu nggak mau. Nih gue ada sedikit kejutan buat lo nih. Barangkali lu suka.

Sekarang ini kamu bukan Ranti yang dulu. Sekarang ini kan kamu udah jadi istriku. Istri seorang pengacara loh. Jadi, yang aku mau sekarang, kamu mendapatkan pelayanan yang paling baik di salon ini, ya. Kayaknya saya rasa nggak perlu deh, Mas. Kalau cuma
Cuci rambut aja Mas, saya juga bisa di rumah. Udahlah, sekarang kamu nikmatin dulu suasana di sini, ya. Yang aku mau.
Kamu menjadi seperti istri-istri pengacara yang lain ya. Wah, wah, wah, ada orang kaya baru nih di salon. Makanya dari tadi itu hari ini.
Salon baunya agak beda. Ya, bau-bau pembantu gitu. Bu Ingrid, saya sudah keluar dari kehidupan Bu Ingrid. Jadi tolong, jangan lakukan hal seperti ini lagi terhadap saya.
Tapi kamu belum benar-benar melepaskan Yos. Apalagi anak kamu yang namanya Lia.
Saja. Kemarin saya sudah menampar Lia. Jadi pipi Lia memar kemarin gara-gara ditampar Ingrid.
Buat ngasih kamu kebahagiaan.
Dulu aku pernah janji kan?
Aku kan berusaha semampu aku untuk bikin kamu berhenti sedih.
Ya udah aku mau pergi dulu ya.
Aku ada urusan.
Makasih ya. Sama-sama.
Sekarang lu udah nggak bisa.
Lepas dari lu.
Kok lu nggak mukul tangan gue sih?
Biasanya lu marah-marah juga.
Di sini kan gak ada sendok.
Yang kedua, kayak aku nggak perlu jauh lagi deh dari kamu.
Jangan GR lu.
Gue ngelakuin itu bukan karena gue pengen liat lu berduaan sama Lia.
Karena gue nggak mau Lia sedih lagi.
Karena dia milik.
Kenapa Lia mesti bohong sama ibu?
Bekas memar kemarin di pipi Lia itu.
Ditampar sama Bu Ingrid, kan?
Udah berapa kali ibu bilang?
Lia nggak boleh temui Om Yos.
Berkali-kali kan ibu udah bilang kan?
Tapi kan Om Yos itu kan ayahnya Lia, Bu.
Dia emang ayah kamu.
Tapi lihat apa yang udah dia lakuin dalam hidup kamu.
Gak ada, Lia. Gak ada.
Sekarang ibu mau.
Lia janji di hadapan ibu ya.
Lia nggak akan ketemu sama Om Yos lagi.
Lia nggak akan berhubungan sama dia lagi.
Ibu nggak bisa gitu aja sama Lia dong, Bu.
Om Yos tuh ayahnya Lia.
Segitu berartinya ayah kamu buat kamu ya.
Sampai kamu berani ngelawan ibu sekarang?
Apa Lia ikut dia?
Ibu kok ngomongnya gitu sih?
Ibu kan udah ngebesarin Lia.
Dari kecil, Bu.
Ya dia pasti milih ibu lah.
Makanya Lia nurut dong.
Suatu saat pasti.
Lia tahu bahwa ini semua yang terbaik.
Lia ya. Ibu sayang sama kamu, Nak.
Bapak ngapain ngelamun di situ? Kok mukanya sedih sih? Ada masalah apa?
Jadi semua ini cuma gara-gara Gilang suka sama Lia.
Anak itu memang nggak tahu diri.
Kalau aja waktu itu papa nggak pernah suka sama ibunya.
Udah Papa usir dari kemarin.
Pa, sebenarnya ini bukan salah Lia, Pa.
Gilang emang gak berniat untuk ngelakuin ini semua.
Perasaan gak bisa diatur, Pa.
Anak itu nggak berhak merebut kebahagiaan kamu.
Dan Papa tahu.
Papa tahu kamu udah berjuang untuk sembuh demi Gilang.
Nggak akan dia bisa ngerebut kebahagiaan kamu.
Lia nggak sengaja.
Kamu tahu nggak vas ini harganya mahal? Hah?
Kamu harus ganti.
Minggu ini saya nggak kasih kamu uang saku.
Ngapain kamu masang muka sedih kayak gitu?
Kamu pikir saya kasihan?
Ini cuma buat pelajaran.
Biar kamu tahu, lihat.
Barang saya jadi hancur semua gara-gara kamu. Salah.
Sengaja. Kamu tahu nggak vas ini
Harganya mahal. Hah? Kamu harus ganti.
Papa Yos kan selalu baik sama aku.
Enggak, aku nggak boleh nangis.
Harusnya bersyukur. Aku udah tahu siapa papa kandung aku.
Dan harusnya aku juga bersyukur karena sekarang ada Om Fauzan yang jaga dan sayang sama